Baru saya teh mau ke
Rumah Mbak Surti, babenya ada di rumah?
Nggak tahu, Pak, nggak bilang.
Tadi udah Surti tanya.
Jawabannya seperti biasa.
Bukan urusan lo.
Si tukang jamu.
Badannya bau parfum.
Di mana-mana juga yang namanya tukang jamu mah.
Bau jamu, ngapa jadi bau parfum?
Ya udah terusin.
Si tukang jamu badannya bau parfum.
Kalau namu ucapin assalamualaikum.
Tukang jamu badannya bau parfum.
Yang namu ngucapin assalamualaikum.
Gua mau nengokin kontrakannya si Citra.
Kemarin aja kita ke sana gak ada orangnya.
Jadi orang.
Jangan putus harapan.
Kemarin kagak ada.
Siapa tahu hari ini ada.
Dia mah bukan soal dagangan.
Nah, situ tahu, Det.
Istri saya masih cerewet.
Minta ikut arisan.
Lu kurang tegas sebagai suami.
Kalau lo mau ngelarang,
Lo larang aja.
Jadi suami itu harus tegas.
Terserah mama aja dah.
Mau masak apa?
Mau 10.000, Mas?
Iya, kalau langsung sampai rumah.
Tapi kan tadi mampir dulu beli makanan.
Ya, duitnya udah habis, Mas.
Ketoprak aja mau, Mas?
Yaudah, gak usah.
Yaudah makasih Mas ya.
Kagak ada kan?
Gue bilang juga apa?
Pada kagak ada.
Eh, dulu ngapa?
Di warungnya si Salim.
Di rumah lo aja ya.
Ngapa di rumah gua?
Ngapa kagak di rumah lu aja?
Bang Harun kok buru-buru?
Emangnya mau ke mana?
Saya mau jemput istri saya.
Oh, jemput di mana, Bang?
Pada dari mana tuh ini teh?
Ulu ulu, saya teh ke rumah Babeh nggak ada.
Ke rumah haji nggak ada.
Paling-paling dari rumah Ineke ya.
Kok lu tahu?
Ah iya, gue lupa.
Ajak-ajak atuh saya.
Masa saya ditinggalin terus?
Gue mau ngopi ke rumah Haji Murad.
Mau sampai pangkalan atau langsung ke tempat travel?
Saya juga mau sekalian ke Kota Tua.
Oh, jauh juga.
Ih, bukan atuh.
Ngapain saya jalan-jalan sendirian?
Saya mau beli kerak telur.
Dia pengen nyoba katanya.
Enaknya Mbak Surti.
Rasa kelapanya mantap.
Terus renyah lagi.
Mbak Isah belum pulang.
Seharusnya sih katanya hari ini.
Kok belum datang ya, Bu?
Kalau Bunga belum pulang juga ya, Bu?
makasih pak ya
Yo.
Jajan dulu nggak?
Iya, nah, tapi kamu cek dulu ya.
Kamu masih punya uang nggak?
Bun Bun mau ke rumah Bu Nur dulu ya.
Bun Bun mau langsung kerja.
Cuma mau ngasih oleh-oleh.
Jadi nggak bisa bantuin bikin rendang.
Mbak Isa sudah sampai.
Baru sampai Jakartanya.
Sore, jadi gak sempet bantuin Bu Nur.
Indak apa-apa, lagian pesanannya indak banyak kok.
Bisa dikerjain sama saya dan Mbak Surti.
Ini ada sedikit oleh-oleh buat Bu Nur.
Wah, terima kasih ya Mbak Isa. Jadi merepotkan.
Ah, cuma sedikit.
Maaf, Mbak Surti.
Saya lupa beliin buat Mbak Surti.